Konser musik 3 hari 3 malam perayaan hari ulang tahun Transmedia ke-17.
Resmi dimulai pada Jumat malam di lapangan Sunburst BSD Tangerang Selatan.
Dalam perayaan hari pertama ini, Transmedia menyajikan konser bertajuk Nostalgia.
Dengan menghadirkan deretan artis lintas generasi.
Hari pertama perayaan ulang tahun Sweet Seventeen Transmedia.
Dimeriahkan dengan penampilan penyanyi.
Dan musisi papan atas Indonesia pada Jumat malam.
Acara dikemas dalam tema 3 dekade dengan menampilkan band, musisi,
Dan penyanyi dari generasi 80-an, 90-an, dan 2000.
Acara yang dimulai pada Jumat sore ini dibuka dengan kolaborasi Jamrud dengan Iwan Fals.
Acara di hari pertama ini juga dimeriahkan oleh sederet musisi dan penyanyi lintas generasi lainnya.
Seperti Kla Project, Reza Artamevia, Rosa, Afgan,
Diva Indonesia Ruth Sahanaya juga ikut memeriahkan panggung dengan membawakan lagu Astaga.
Ingin Kumiliki, dan Sakura.
Saya masuk dalam segmen era 80-90-an.
Di mana itu adalah era saya gitu ya.
Dan aransemennya persis seperti ketika yang ada di album itu.
Dengan mengusung konsep dari era 80-90-an gitu.
Paling enggak kita yang sudah berada di era tersebut.
Era 80 90-an yang senior maksudnya.
Masih bisa untuk ikut ambil bagian meramaikan itu.
Tidak hanya itu.
Rossa, penyanyi yang melambung di era 90-an, dan Afgan, penyanyi yang hits di tahun 2000-an.
Yang juga menjadi pengisi.
dan juga menjadi acara
Mengapresiasi tema 3 dekade yang diangkat dalam perayaan ulang tahun Transmedia di hari pertama ini.
Selain dapat membawa penonton untuk kembali bernostalgia,
Konser ini juga dapat memperkenalkan kembali karya terbaik musisi-musisi di era tersebut kepada generasi milenial.
Senang sih, maksudnya kayak bagus banget gitu ya.
Trans merangkum industri musik Indonesia selama 3 dekade gitu.
jadi aku suka
Jadi aku kayak ada di tengah-tengah, aku punya senior, aku punya junior juga gitu.
Jadi lucu banget sih, kayak wow gitu musik.
Musik itu benar-benar tidak dibatasi oleh umur ataupun senioritas.
Tapi semua bisa berkarya satu panggung, bahkan satu lagu kolaborasi bareng-bareng gitu.
Menurut saya musik Indonesia juga.
Saya grew up dengan musik Indonesia yang tahun-tahun 90-an kan.
Jadi malam ini saya dengar lagu-lagu saya yang.
Lagu-lagu yang saya sering dengar dari dulu.
Dan jarang didengar lagi sekarang gitu.
Jadi nuansanya benar-benar beda dengan ulang tahun sebelumnya.
Tidak berhenti pada konser nostalgia.
Pesta perayaan Hari Jadi Transmedia ke-17 masih akan berlangsung hingga Minggu 16 Desember 2016.
Pada Sabtu malam nanti,
Transmedia akan menyuguhkan konser bertajuk Malam Selebrasi Ulang Tahun Transmedia.
Selain deretan penyanyi dan band tanah air,
Sabtu malam nanti konser selebrasi juga akan dimeriahkan dengan penampilan istimewa.
Adia Fitriana, Tangerang Selatan.